Setinggi gunung. Mirna, setiap manusia itu nggak pernah luput dari dosa. Sekarang tinggal

Maha Pemaaf. Dia pasti akan memaafkan semua dosa yang pernah.
Kita perbuat, asalkan kita mau.
Hati-hati, San. Pak, Mirna, Pak.
lu udah tau bau lu cium juga lagi
Dia sampai ketemu. Aku sedang sibuk.
Cuman ini yang Bapak pikirin. Cuma
Itu yang ada di pikiran Papa.
Nyusahin kamu dan semua orang.
Kamu dalam bahaya, Mirna. Saya udah
Pernah maafkan diri saya sendiri. Kita kenal.
Sekarang udah waktunya sholat.
Sebaiknya kita sholat dulu. Baik, Wan. Mari. Mengajar. Anak muda itu selalu
Menemani Mirna. Kita harus cari akal, men. Ayo. Sudah selesai.
Sekarang? Alhamdulillah.
Ngejar saya. Mirna, nggak ada yang perlu ditakuti selain
Dengan di sini kamu pasti.
Kasih. Sama-sama.
Bunuh, bunuh, bunuh. Kamu pembunuh, Mirna, Mirna, Mirna. Pembunuh, bunuh, bunuh. Kamu pembunuh, Mirna, Mirna, Mirna. Bunuh, bunuh, bunuh, bunuh, bunuh, bunuh. Kamu pembunuh, Mirna, Mirna, Mirna, Mirna, Mirna.
Banget. Besok-besok Om Sani nggak mau nganterin kamu ah. Suruh aja Om Ridwan, ya. Oh, iya bener. Au, au, au. Epi, Epi. Epi, Epi. Lepasin nggak? Lepasin nggak tuh anak? Cepetan. Kalau lo mau
Keluar, keluar, pergi dari sini.
Dan jangan pernah datang ke sini lagi. Saya benci lihat kamu.
Gara-gara kamu anak saya hilang. Sampai sekarang dia belum pulang.
Gara-gara kamu keluarga saya berantakan.
Ibu, ini Pak Bakri ini rekan bisnis.